Mempelai berdua dan keluarga besar Bapak Ibu Joko Widodo. Nampak pada kesempatan ini para menteri dari Kabinet.
Sudah mulai naik ke atas panggung untuk
Melaksanakan foto bersama mempelai berdua sekaligus memberikan doa restunya. Ya, betul sekali. Para

Keluarga dari Bapak Ibu Joko Widodo, tetapi seluruh masyarakat khususnya yang ada di Kota Solo ini turut merasakan kebahagiaan dan juga.
Suasana yang sangat beda karena tadi pagi setelah upacara di Loji Gandrung kita menyaksikan sempat.
Jalan menuju Puro Mangkunegaran ini ada suasana lain karena di sana ada pesta rakyat. Kemudian juga ada makanan-makanan yang telah disediakan khusus untuk para
Masyarakat yang hadir di Kota Solo yang tidak bisa masuk ke dalam Puro Mangkunegaran. Ada 11 panggung. Ada 11 panggung.
Semuanya dipersembahkan untuk warga Kota Surakarta yang ingin Mangubagyo. Mempelai kedua.
Luar biasa sambutannya. Kebetulan saya tadi berdinas atau bertugas di Dinas.